Naon ya? Ieu teh ngaranna naon? Lupa saya mah, Kang. Ieu naon?
Mana ya penasaran iya.
Kieu Kang metal tah.
Total. Terus saya kalau mau nyari preman harus ke mana?
Preman biasa di warung.
Punten, mau nanya.
Mau apa nanyain preman?
Oh, saya ada perlu.
Kita berdua ini preman.
Dia preman, saya preman.
Kamu mau milih yang mana, sok?
Saya pikir teh.
Saya pilih dua-duanya, Kang.
Aman kalau itu mah.
Ya alhamdulillah kalau aman mah.
Dideketin sama orang.
Wah, keterlaluan itu mah.
Cowok kayak gitu mah harus dikasih pelajaran.
Nah, itu dia, Kang.
Makanya saya nyariin Akang berdua.
Udah lama kita nggak olahraga.
Nih, surat dari abang.
Yang lembut, Cup.
Jangan seperti itu.
Ini surat dari abang.
Itu namanya lemas, Cup.
Kamu mesti banyak belajar.
Pusing kepala saya.
Cepat kasih suratnya.
Gimana cara ngasihnya, Met?
Ya pakai tangan.
Iya, Ogut juga tahu, Met.
Ya, kalau sudah tahu kenapa tanya?
Kan udah jauh, Med.
Gimana kalau selama ini.
Iis nungguin kamu masuk.
Masuk ke mana, Met?
Menyatakan cinta, Cup.
Masa sih, Met?
Ya bisa jadi.
Tapi kan belum tentu, Met.
Makanya dikejar supaya tentu, Cup.
Emang kamu mau suatu saat nanti.
Ketika Iis menikah dengan orang lain.
Dia bilang sama kamu.
Ogut mau banget dipanggil abang.
Semua orang di kampung juga manggil kamu abang.
Makanya cepat kejar, Cup.
Lagi, Met.
Salah nama. Eros. Iya.
Beli tip baru. Nah, pura-puranya nih nanti.
Akang jadi orang suruhannya si Kemet.
Begitu Akang udah mau nyerang Eros, saya datang.
Saya selamatin Eros.
Oh, maksudnya kamu mau jadi pahlawan begitu?
Kenapa nggak gebukin kemetnya aja langsung?
Tapi dianya masih tetap ngedeketin si Eros.
Hei, itu mah berarti tunangan kamu yang suka sama dia.
Eh, kalau tidak mungkin kenapa kamu harus takut?
Kalau dideketin terus-terusan tiap hari, lama-lama bisa jadi suka.
Berarti itu emang mungkin.
Udah, kalian jadi malah berdebat.
Si Kemet punya pacar?
Punya, Kang, tapi bukan Eros.
Saya juga tahu.
Saya akan pura-pura jadi kakak dari pacarnya si Kemet.
Wah, ide bagus, Kang.
Pacarnya anak Sindang.
Nanti saya cari tahu namanya siapa.
Oke kalau gitu.
Saya akan ancam si Eros.
Saya akan ancam si Eros.
Saya akan ancam si Eros karena sudah berani merebut Kemet dari adik saya. Kita.
Nanti kalau tunangan kamu sudah takut sama si Kemet, otomatis si Kemetnya nggak akan ganggu lagi.
Iya bener juga, Kang.
Ah, tapi Kang, nitip satu.
Itu mah sudah sepaket, kamu tenang saja, ya.
Kita itu preman.
Kayak gitu mah nggak usah dikasih tahu lagi, udah hatam.
Ya, sudah bikin nasi kuning.
Aman lah kalau gitu.
Ayo, Met, ayo cepat.
Lu ngapain sih di sini?
Saya mau jadi saksi kejadian penting dalam hidup kamu.
Met, Met, aku malu, Met.
Ogut grogi, men.
Aduh, sekarang gimana, Met?
Kamu harus ganti celana, Cuk.
Kenapa emang, Med?
Gimana hutangnya teh kita cicil aja.
Kamu teh.
Sekali sih, Ros.
Daripada kehutangan budi.
Bandingin sama si Kemet.
Punya ini, punya itu, punya semuanya.
Coba kamu jalan ke depan.
Kalau perlu sampai pasar Cihideng.
Ada nggak tukang jahit yang senang?
Tadi Ajat datang ke sini.
Ajat pasti tersinggung.
Makanya dia nggak datang ke sini lagi.
Sekarang kamu ke rumah Ajat.
Jangan sampai mereka tahu kamu ketemuan sama si Kemet.
Bilang kamu ketiduran di rumah Emeh.
Tiap malam Ogut doa, Met.
Cewek cantik datang lamar Obut.
Cewek.